Nah, kita bergeser nih ke informasi lain yang juga tak kalah seru dari Festival Layang-Layang Panjang berbentuk ular naga yang digelar di kawasan Pantai Teluk Penyu, Cilacap, Jawa Tengah.
Ya, selama festival ini berlangsung pada akhir pekan kemarin, langit pantai Teluk Penyu dihiasi layang-layang panjang berbentuk ular naga dengan beragam corak dan bentuk.
Sejak hari Sabtu hingga Minggu tanggal 14 dan 15 September, langit biru di kawasan pantai Teluk Penyu, Cilacap, Jawa Tengah.
Dihiasi beragam layang-layang panjang berbentuk seperti ular naga.
Untuk menerbangkan layang-layang dengan panjang hingga mencapai 200 meter, melibatkan beberapa orang yang berada di bagian depan berupa kepala naga, bagian tengah, dan juga bagian ekor di belakang.
Pada festival kali ini lebih dari 20 layang-layang ular naga yang diterbangkan.
Para peserta yang datang dari berbagai daerah di Jawa Tengah dan Jakarta akan beradu keharmonisan bentuk, komposisi warna, dan dapat terbang secara sempurna.
Pertama, keharmonisan bentuk.
Umpamanya buat naga, tapi kayak cacing katakanlah kan tidak perfect apa ya.
Terus kedua, komposisi warna.
Terus namanya layangan terbang dengan sempurna.
Kalau sekarang penilaian naga ini lebih cenderung rata-rata senang yang tenang atau tegak atau mayung.
Kawasan Pantai Teluk Penyu banyak didatangi warga dan wisatawan yang ingin melihat keindahan layang-layang ular naga.
Ya, ini yang bagus yang ini.
Modelnya juga terbangnya juga ya seimbangannya sama gitu.
Menarik ya, Pak. Gimana?
Ya, menari sama gitu.
Nggak terlalu goyang-goyang gitulah.
Dalam festival kali ini juga ada eksibisi beragam bentuk layang-layang karakter.
Selain itu ada lomba membuat dan mewarnai layang-layang.
Robi Sofwan Amin, Cilacap, Jawa Tengah.